Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today. Resesi yang ditandai dengan pertumbuhan ekonomi negatif selama dua kuartal berturut-turut sempat menjadi momok dunia akibat pandemi COVID-19. Resesi membawa berbagai dampak sosial ekonomi krusial, kemiskinan, pengangguran, kenaikan harga hingga gejolak pasar keuangan. Stimulus ekonomi jumbo harus dikeluarkan untuk kembali membalikkan ekonomi ke arah positif dan mencegah resesi. Baru-baru ini investor dibuat cemas dengan munculnya kembali.
Gejala resesi juga terlihat dari Eropa imbas perang yang terjadi antara Rusia dan Ukraina.
Apa saja tanda-tanda yang terlihat tersebut kami bahas pagi hari ini untuk Anda dalam tanda-tanda resesi Amerika Serikat dan Eropa yang mulai muncul.
Tadi seperti saya katakan sebelumnya bahwa resesi ini adalah pertumbuhan ekonomi negatif dua kuartal berturut-turut begitu ya.
Ini sudah mulai diantisipasi, kenapa sudah ada penelitian, riset, sebuah riset yang dilakukan oleh analis begitu ya, yang melihat adanya inverted yield curve.
Atau kurva obligasi terbalik begitu ya.
Ini salah satunya menjadi tanda-tanda resesi.
Kenapa? Karena dari tahun 1955 sampai tahun 2018 ini sudah menjadi sebuah hal yang pasti.
Bahwa inverted yield curve ini menjadi sebuah alarm akan masuknya sebuah negara ke fase resesi begitu.
Nah, ini dia, kita lihat selanjutnya ya.
Apa saja yang sudah terlihat?
Jadi kalau kita ketahui adanya resesi ataupun penurunan ekonomi dua kuartal berturut-turut ini kan akan menjadi membawa risiko ya kepada aset-aset ekuitas, risiko ekuitas.
Sehingga nantinya aset-aset safe haven ini akan naik lagi.
Kita sudah mulai melihat kemarin ya, bagaimana nilai tukar rupiah terhadap dolar, kemudian juga emas dan juga yen Jepang begitu ya.
Ini adalah tiga aset safe haven yang nilainya diuntungkan jika ada terjadi resesi atau terjadi gejolak ekonomi.
Para investor cenderung lebih mencari aset-aset yang lebih aman dibandingkan aset-aset berisiko.
Sudah terlihat juga bagaimana kemudian saham obligasi di negara negara seperti Amerika Serikat, di Eropa begitu bahkan merembet juga ke Asia.
Ini sudah mulai turun karena adanya ketakutan adanya resesi ini begitu.
Selain juga memang ada faktor faktor lain seperti tekanan harga minyak, kemudian juga tekanan terhadap komoditas.
Kita lihat ya, kurva imbal hasil obligasi yang terbalik.
Nah, jadi kurva imbal hasil obligasi yang terbalik ini kalau kita jabarkan dari kurva X dan Y.
Ini maturity ataupun tenor, tenor obligasi.
Dan ini adalah yieldnya atau imbal hasilnya, begitu kita lihat ya.
Normalnya kurva imbal hasil obligasi ini harusnya seperti ini.
Kita lihat ya, jadi misalnya ini tenor 3 bulan, ini tenor 10 tahun.
Nah, jadi begini ya.
Ini X, ini Y, ini maturity, ini dan juga yieldnya harusnya seperti ini ya.
Nah, jadi harusnya kurvanya itu naik ke atas begini.
Nah, tapi kalau misalnya inverted terbalik, kurvanya menjadi seperti ini.
Nah, ini yang terjadi inverted tuh di sini.
Kurva terbalik di mana imbal hasil obligasi tenor pendek.
Di sini lebih tinggi daripada imbal hasil obligasi tenor panjang.
Karena investor di sini lebih cenderung untuk percaya trust kepada imbal hasil obligasi jangka panjang.
Karena ada ketakutan jika ada gejolak ekonomi, ada ketidakpastian ekonomi, ada perang yang sedang berkecamuk, pandemi COVID-19 kemarin.
Begitu nantinya untuk obligasi adanya default risk ya di obligasi ini.
Ditakutkan nantinya untuk obligasi tenor pendek ini akan terjadi gagal bayar.
Nah, jika terjadi gagal bayar artinya harus ada intervensi.
Intervensi dari pemerintah, dari bank sentral begitu.
Karena ditakutkan gagal bayar ini akan menyebabkan kemunduran ekonomi.
Dari kemunduran ekonomi kemudian bisa menjadi inflasi.
Inflasi yang tinggi tidak dibarengi dengan kemampuan beli masyarakat.
Begitu nanti akan menyebabkan resesi begitu ya.
Resesi ini dampaknya lebih panjang lagi.
Kemiskinan, pengangguran, pemangkasan tenaga kerja.
Kita lihatlah bagaimana kemudian ekonomi Indonesia harus struggling sangat besar pada tahun 2020.
Akibat COVID-19, akibat kita dua kuartal berturut-turut masuk ke dalam resesi begitu ya.
Kita lihat kemudian ada pengetatan kebijakan The Fed.
Nah, artinya karena inflasi yang sangat tinggi ya.
Oke, nah ini menjadi inflasi tertinggi.
Dan juga sepanjang sejarah Amerika selama 40 tahun terakhir.
Nah, inflasi tertinggi ini harus di tackle, harus dilawan dengan kebijakan The Fed, pemangkasan The Fed.
Seperti kita ketahui begini, jika resesi terjadi pada tahun lalu, maka The Fed melakukan.
Adanya pelemahan ekonomi, The Fed lalu melakukan pelonggaran ya.
Relaksasi stimulus besar-besaran begitu untuk kemudian menormalkan kembali ekonomi.
Begitupun Indonesia, ada counter cyclical yang dilakukan oleh pemerintah kita dengan APBN kita.
Agar kemudian ekonomi bisa on the track lagi begitu.
Atau tapering off.
nah penyebabnya adalah tapering off
Off ataupun pemangkasan stimulus ini ya, kemudian ini diantisipasi oleh pasar karena akan kemudian menyebabkan banyak sekali konsekuensi-konsekuensi yang mengikutinya nantinya.
Kita lihat kemudian juga kenaikan suku bunga acuan di Amerika Serikat.
Kenaikan suku bunga acuan yang lebih agresif ini tentunya bisa menjadi pemberat juga ya, sentimen negatif juga bagi pasar.
Karena dengannya kenaikan suku bunga acuan yang tinggi.

Karena kenaikan suku bunga acuan ini dilakukan untuk menekan inflasi, untuk menekan uang yang beredar di masyarakat.
Diharapkan dengan adanya kenaikan suku bunga acuan, maka masyarakat lebih mau untuk menyimpan uangnya, untuk menabung begitu ya.
Dan sehingga nantinya inflasi ini bisa turun.
Kenaikan harga barang ini bisa turun.
Kemudian akan berdampak kepada ekonomi di Amerika Serikat.
Namun bagi pasar saham, bagi pasar-pasar berisiko, bagi obligasi begitu.
Kenaikan bunga acuan ini bukan menjadi hal yang.
Cukup menggairahkan lah ya bagi pasar-pasar modal yang berisiko.
Seperti saham dan juga obligasi.
Terlihat bahwa kemarin Dow Jones dan juga saham-saham di Eropa mencatatkan pelemahan ya.
Mayoritas mencatatkan pelemahan.
Karena menanti bagaimana kebijakan yang akan diambil oleh Bank Sentral Amerika Serikat terhadap tanda-tanda yang sudah mulai terlihat di sana ini ya.
Nah, kita lihat bagaimana inflasi di Amerika Serikat saat ini.
Nah, ini dia datanya.
Kita lihat di sini Maret 2022 yang baru saja secara year on year.
Ini 7,5% ya. 7,5%. Nah, ini yang harus diredam.
Kenapa? Karena tadi jika inflasi terlalu tinggi nanti dampaknya kepada perekonomian.
Karena tidak sebanding dengan bagaimana jumlah tenaga kerja, kemudian juga upah dari buruh, upah petani begitu ya.
Nah, ini tidak sebanding dengan kenaikan harga yang timbul.
Makanya nantinya jika kemudian terjadi gejolak ekonomi ini, kemudian inflasi tidak bisa terkontrol, tidak bisa dibarengi dengan daya beli masyarakat.
Inflasi ini nantinya juga akan membawa dampak kepada negara-negara mitra dagang Amerika Serikat, termasuk juga Indonesia.
Sudah kita ketahui bahwa saat ini yang ditakutkan oleh dunia selain invasi Rusia ke Ukraina tentunya.
Yang kemudian menyebabkan harga minyak naik, kemudian ada gejolak juga bagi sektor komoditas, komoditas agrikultur, agribisnis begitu.
Tapi juga kita ketahui ada disrupsi pasokan.
Karena kan negara itu harus melakukan ini ya, ekspor impor.
Hubungan dagang internasional itu harus terbentuk begitu ya.
Jika kemudian ada krisis di sebuah negara, ada pembatasan yang dilakukan, pengetatan stimulus ekonomi begitu ya.
Menyebabkan kemudian beragam harga naik.
Nanti ditakutkan ada disrupsi pasokan.
Atau gangguan terhadap pasokan global.
Begitu yang nanti akan mempengaruhi kita semua.
Karena mau tidak mau Amerika Serikat, Eropa, Tiongkok begitu.
Raksasa raksasa ekonomi di dunia ini merupakan mitra dagang terbesar juga bagi Indonesia begitu.
Kita lihat inflasi cukup tinggi sekali ya.
Tapi tidak dibarengi dengan itu tadi daya beli dan juga pertumbuhan ekonomi.
Kita lihat tanda-tanda resesi di Eropa.
Selanjutnya tidak hanya Amerika Serikat saja.
Kemudian yang ada inverted yield curve atau kurva imbal hasil obligasi terbalik.
Dan juga disinyalir ya.
Ini menjadi sebuah tanda-tanda resesi.
Tapi memang belum secara sah belum bisa dikatakan masuk ke dalam resesi.
Tapi banyak analis yang menakutkan bahwa tanda tanda tersebut ini menjadi sinyal akan masuk resesi lagi gitu.
Kita lihat ya, untuk di Eropa sendiri sudah ada lonjakan harga batu bara dan gas.
Kemudian ini kan akibat invasi.
Rusia dan Ukraina ya.
Jadi Rusia ke Ukraina ini perkembangannya seperti kita ketahui memang sudah ada perundingan damai yang dilakukan antara Rusia dan juga Ukraina.
Namun ternyata masih ada skeptical.
Masih ada skeptis ya dari Amerika Serikat.
Di mana kemarin juga Amerika Serikat baru saja mengeluarkan cadangan minyak daruratnya.
Cadangan minyak darurat Amerika Serikat baru saja dikeluarkan begitu.
Karena seperti kita ketahui ada disrupsi pasokan akibat Rusia Ukraina invasi ini ya.
Dan ini untuk mengantisipasi bagaimana kelangkaan minyak, kenaikan harga minyak karena Rusia ini salah satu negara pengekspor minyak besar juga.
Kemudian kita lihat ada gangguan pada aliran pasokan dan agribisnis.
Tidak bisa dilepaskan ya bahwa ini Eropa ini ketergantungan dengan Rusia dan juga Ukraina.
Apa saja jagung, kemudian juga ada sereal begitu.
Nah, ini membuat negara-negara ekonomi raksasa di Eropa, Jerman, Perancis ini sudah mulai menyuarakan bahwa mereka sudah merasa kesulitan mendapatkan komoditas-komoditas pangan tersebut ya.
Begitu. Kita lihat di harga minyak juga sudah melonjak.
Eropa harus mengekspor lebih banyak untuk membayar volume impor tertentu.
Karena neraca dagang itu kan harus seimbang ya.
Paling tidak jangan terlalu lebar begitu ya defisitnya.
Jadi memang Eropa harus ekspor lebih banyak.
Kemudian untuk menutupi.
Impor mereka begitu yang juga berkurang ya.
Kita lihat kemudian bagaimana sih tanda-tandanya.
Nah, ini dia.
Dampaknya maksud saya.
Ini dampaknya bagi Eropa ya.
Resesi yang terjadi, tingkat pengangguran yang meningkat.
Kemudian masalah perbankan dan fiskal.
Tingkat kepercayaan konsumen yang menurun.
Dan cenderung negatif begitu.
Nah, nantinya bagaimana saat ini tanda-tanda yang sudah terlihat di Amerika Serikat maupun Eropa.
Tentu harus diwaspadai oleh negara-negara emerging market.
Bank Indonesia harus melakukan kebijakan.
Melihat bagaimana nanti malam akan ada pengumuman di Amerika Serikat.
Terkait bagaimana kebijakan The Fed.
Terkait suku bunga acuan.
Dan juga pengetatan ekonomi yang akan dilakukan.
Nah, ini akan dilakukan, disesuaikan oleh Bank Indonesia.
Agar negara kita yang saat ini ya fundamental ekonomi kita dipuji.
Indonesia, fundamental ekonomi kita bagus.
Surplus neraca dagang.
Pertumbuhan ekonomi positif.
Inflasi kita sejauh ini masih terjaga begitu.
Akibatnya memang saat ini kita lihat aliran asing.
Masuk ke instrumen pasar saham Indonesia maupun obligasi.
Karena fundamental kita.
Karena negara kita yang dipuji.
Dengan penanganan pandemi COVID-19.
Sehingga kita bisa mengendalikan ekonomi dengan baik.
Artinya jika sudah terlihat tanda-tanda ini.
Harus ada yang dilakukan lagi oleh pemerintah Indonesia.
Agar kita tidak terseret adanya tanda-tanda resesi di raksasa ekonomi ini.